Kan kamu tahu.
Doi, Pak Ustadz Kemet ke mana ya?
Dari kemarin nggak kelihatan.
Ya biar kelihatan, Ceng.
Di rumahnya teh dia nggak ada, Doi.
Kayaknya lagi pergi deh.
Permasalahannya pernikahan Sobri sama Dede itu berat bener.
Maksudnya bukan berat badannya ya, Doi ya.
Kok susah ya, Feb?
Febri mah gampang.
Edward gak tahu, Klau.
Claudia teh bingung, Ward.
Alhamdulillah rabbil alamin, tumbuh baik ya Allah, yang panjang.
Tumbuh panjang-panjang. Amin ya Allah.
Menurut mereka, kira-kira apa yang kita tanam ya, Pak Saum?
Kalau menyangkut Ami, sebaiknya kita nggak perlu tahu.
Dun. Radiasi teh apa sih, Dun?
Iya, itu mah saya tahu. Tapi apa?
Dun, kita teh nyari daun apa sih?
Kita teh nyari daun yang gak umum, yang aneh.
Gak ada, Dun.
Kita kembali ke ring satu.
ya udah kita ke ring satu

Tuh kan, kalau Akang di rumah enak kan?
Harus begitu, Kang. Kan Edah makin sayang sama Akang.
Astagfirullahaladzim, ketinggalan di taman bermain.
Kamu gak kasian ngeliat Tatang kayak begitu?
Orang lain kamu obatin, temen sendiri nggak mau. Kenapa? Karena nggak dibayar.
Bukan, Mak. Sumpah saya nggak bisa ngobatin. Ke Gunung Sindur juga saya teh berobat, Mak.
Kok banyak orang-orang berobat ke sini, artis-artis?
Saya penasehat spiritual, Mak.
Maaf, spiritual maksudnya, Mak.
Kamu teh gimana sih, Ceng? Ke mana saya pergi selalu kamu ngikutin.
Eh, pedut. Yang sampai sini-sini duluan tuh saya, bukan kamu. Yang duduk duluan tuh saya.
Kamu hebat, Ceng. Bisa baca pikiran orang. Saya mau duduk situ, kamu udah duluan.
Luar biasa, biasa di luar.
Biasa, luar biasa.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Doi.
Kebetulan kamu datang, Doi. Tolong temenin ya. Kasihan.
Iya, Kang Dadang. Duluan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Saya disuruh nemenin siapa, Ceng?
Ya saya nggak tahu, Doi. Tanya aja sama si pedut.
Kamu gimana sih, Ceng? Kang Dadangnya kan udah jalan.
Kang Dadang ke mana, Ceng?
Saya teh nggak tahu.
Doi. Kan tadi kamu ngomong berdua, Ceng.
Pulang kayaknya ke rumahnya.
Tuh kan kamu tahu.
Doi, Pak Ustadz Kemet ke mana ya? Dari kemarin nggak kelihatan.
Ke rumahnya yuk.
Ya biar kelihatan, Ceng.
Di rumahnya teh dia nggak ada, Doi.
Kayaknya lagi pergi deh.
Permasalahannya pernikahan Sobri sama Dede itu berat bener.
Maksudnya bukan berat badannya ya, Doi ya.
Tapi permasalahan pernikahannya.
Permasalahan pernikahan antara Dede dan Sobri.
Sobri itu anaknya Pak Ustadz Kemet.
Doi, kok tumben kamu diem?
Bingung kenapa, Doi?
Ya bingung, saya nggak ngerti yang kamu omongin.
Doi, saya itu mau seperti Akum.
Bukan badannya loh.
Bukan seperti mukanya juga, atau bukan seperti rumahnya juga, atau bajunya, bukan.
Saya jauh lebih ganteng daripada Akum.
Pokoknya saya, ya saya mau seperti Akum lah.
Pokoknya ya seperti akum lah.
Ngomong, terserah kamu ngomong apa aja.
Ya nggak bisa lah, Ceng.
Ngomong itu harus ada maksud dan tujuannya.
Ya nggak bisa terserah.
Ya udah, kalau gitu sekarang kamu ngomongin tentang Akum aja.
Ya udah, kalau kamu nggak mau ngomongin soal aku nggak apa-apa.
Ya, kalau gitu kita ngomongin yang baik-baik aja.
Pokoknya semuanya yang kita omongin baik-baik aja.
Ah, itu aja. Kita ngomongin tentang sholat.
Kan kamu udah bisa sholat.
Saya belum bisa sholat, Doi. Jadi kasih tahu saya nya.
Kamu tuh udah tua.
Kalau nggak bisa sholat masuk neraka.
Susah bener sih ngomong sama kamu, Doi.
Kalau kita meninggal itu yang pertama ditanya, Ceng.
Ah, kamu mah dikasih tahu mah emosian, Ceng.
Baru juga aku tinggalin sebentar.
Ntar masa mukanya langsung.
ya aku mau tidur
ya aku mau tidur
Begitu.